Inilah video viral yang direkam warga pada 19 November lalu.
Yang memperlihatkan personel TNI melakukan latihan tempur di permukiman warga di daerah Pasuruan, Jawa Timur.
Dalam rekaman latihan tempur di Dusun Asem 10 Desa Wates, Kecamatan Lekok tersebut,
Terlihat personel TNI berada di sekitar rumah warga dan melepaskan sejumlah tembakan.
Menurut warga, kejadian tersebut terjadi sekitar pukul 1 siang.
Saat tiba-tiba personil TNI masuk ke area permukiman.
Yang sontak membuat warga panik dan ketakutan.
Apalagi menurut warga, sebelumnya tidak ada pemberitahuan ke pemerintah desa setempat.
Dari depan langsung ke kandang ya, terus ngidul terus.
Itu latihan atau gimana?
Ya latihan ono komandane.
Takut ya, ya resah, nggak biasa.
Masa latihan anda ke rumah-rumah.
Sudah selesai 1 jam, itu bom, seperti bom ini.
Bom itu meledak, Pak. Saya tidur di depan rumah itu sampai mendal, kaget.
Kok ada latihan gitu saya, Pak.
Sementara itu dikutip dari cnnindonesia.com.
Komandan Pangkalan Utama TNI Angkatan Laut dan Lantamal.
V Laksamana Pertama TNI Tejo Sukmono mengatakan.
Wilayah Desa Wates, Kecamatan Lekok merupakan bagian dari pusat latihan tempur.
Yang dimiliki TNI AL gratis sejak tahun 19.
Selain itu, daerah militer itu juga telah ditetapkan dalam peraturan pemerintah.
Dan diperkuat dengan Perda Jatim tentang Tata Ruang Wilayah Kabupaten Pasuruan.
Sehingga pihak TNI AL menyebut latihan militer telah sesuai prosedur.
Meski demikian, warga telah melaporkan peristiwa ini ke LBH Surabaya.
Saat ini warga mengaku masih trauma.
Apalagi beberapa bulan sebelumnya seorang warga di Desa Semedusari, Kecamatan Nguling
Yang tidak jauh dari Desa Wates terluka akibat terkena peluru nyasar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.